Baik, masih di debat publik Pilgub Jawa Barat 2022.
Kita sudah menyaksikan tadi suguhan nomor 1, tapi pasangannya nggak turun.
Tidak ikut berjoget dan
Kita berikan kesempatan kepada pasangan nomor 1 untuk menempatkan posisi.
Kesempatan pertama untuk bertanya.
Kami persilakan ke paslon nomor urut 2 untuk mengambil posisi.
Diingatkan kembali lagi, sekali lagi.
Satu sesi berlangsung 4 menit.
Berlangsung 4 menit, disilakan paslon nomor urut 2 untuk bertanya.
Saya mau berbicara soal KBU.
Yang kemudian setelah sekian puluh tahun Bandung tidak pernah banjir.
Kemudian baru kali ini banjir.
Bahkan bukan hanya membawa runtah, tetapi membawa mobil-mobil bagus juga.
Kalau bisa dibanjirkan ke Jakarta.
Salah bagi.
Ya.
Ada beberapa permasalahan.
Yang pertama misalnya alih fungsi tanah.
Itu yang pertama.
Yang kedua, masalah perizinan.
Yang tidak jelas.
Banyak yang IMB-nya itu bodong.
Kemudian yang ketiga kalau berbicara soal penggunaan air tanah.
Yang memang terlalu banyak.
Tapi tidak dikontrol.
Menimbulkan banjir dan konon akan ada bukan tol laut seperti Pak Jokowi, tapi di Bandung ada tol.
Air. Itu ke mana ceritanya tol air itu? Terima kasih. Terima kasih Pak Hasanuddin. Saya ini karena Bapak
Bertanya Bandung, mungkin saya jawab ya. Saya ini bukan pemimpin yang malas, Pak. Saya pemimpin yang
Kerja. Pasteur dikerjakan bulan Oktober, jalan-jalan lain semua. Semua ikhtiar sudah dilakukan dan itu.
Ilmunya Profesor ITB semua yang jadi konsultan. Tapi sehebat-hebatnya engineering di Kota Bandung,
Kalau bukit-bukitnya tidak diurus tata ruangnya, sama aja bohong, Pak. Dan Bapak harus ingat, KBU itu.
Bukan hanya Kota Bandung, cuman sepertiganya ada KBB, ada Kabupaten Bandung. Saya bisa ngurusin yang
Wilayah saya. 10 proposal apartemen di zaman saya tolak, Pak. Sampai mau digugat ke pengadilan. Itu.
Komitmen saya ke Bandung Utara. Nah, konsep
Gubernurlah yang harusnya melakukan koordinasi. Ada Perpres Cekungan Bandung, sudah bertahun-tahun.
Tidak hadir. Jadi kalau saya jadi gubernur, yang saya kejar pertama adalah menciptakan badan regulasi.
Mengkoordinasikan Bandung Raya, ada di Perpresnya, tapi tidak hadir-hadir. Kalau itu ada. Silakan.
Koordinasi bisa dilakukan, KBU bisa diselamatkan. Paslon 2. Namun berdasarkan data, ini data ada dari
Transparansi Internasional bahwa.
Titik, sekarang ini menjadi 23 titik. Nah, ini kan sesuatu yang, loh, kenapa ini diurus secara teknologi.
Secara teknis banyak taman, banyak jembatan, tapi justru saya pernah ke Cibaduyut sampai mereka ini mengeluh.
Dengan adanya banjir kami tidak laku. Ini Pak, saya jawab ya. Cibaduyut ya Pak, saya datang ngurusin.
Banjir. Cek Pak RW na teh, Pak Ridwan, sumber banjirna belah ditu. Hayu atuh beresan. Eta teh Kabupaten Bandung.
Pak Ridwan, kita nggak bisa menegur RW-nya. Di situlah peran koordinasi, Pak. Karena Bandung ini tidak
Berdiri sendiri, warga tidak tahu ini Jalan Bandung atau ini saluran.

di bandung bandung ini jalan bandung atau ini saluran seribu lima ratus tukang gorong gorong saya bayar ya kemudian proyek proyek yang banjir banjir dilakukan tapi kalau sumbernya tadi tidak berdiri
Sampai kapan pun tidak bisa. Maka kuncinya adalah manajemen, bukan engineering. Engineering sudah
Maksimal. Kurang naon deui Profesor ITB nu jadi konsultan apa? Ya. Ya. Jadi kuncinya ada di manajemen.
Itulah kenapa saya bersemangat kalau jadi gubernur, koordinasi Bandung Utara itu akan jadi prioritas.
Nomor 1 di Bandung Raya. Pak, dalam manajemen modern, koordinasi itu tidak harus ada komandannya, Pak.
Koordinasi itu bisa dilaksanakan ke.
Atas, ke samping, ke bawah. Bapak harus paham, Pak, di dalam kesetaraan itu belum bisa. Sebentar, saya belum selesai, Pak. Atau saya mundur saja.
Begitu ya. Jadi kalau namanya koordinasi di mana saja Aparat sipil ya udah. Waktunya sudah habis. Waktunya Sudah habis, Bapak.
Terima kasih paslon nomor urut 2. Selanjutnya paslon nomor urut 3 dipersilakan untuk mengambil
Posisi. Satu sesi debat waktunya 4 menit.
Semua tertarik Bandung. Paslon nomor 3, Silakan bertanya.
Kang Emil dan Kang UU, saya ingin juga menambahkan pertanyaan terkait dengan
Masalah lingkungan ya. Apa yang terjadi di Kota Bandung ini tentu karena dampak pengaruh air yang
Luar biasa ya. Kami pasangan asyik, insya Allah sangat berusaha bagaimana memuliakan.
Ya, bahwa Allah menciptakan dari air ini segala sesuatu. Nah, yang ingin saya tanyakan, kami
Tanyakan ini adalah kaitan kenapa banjir bandang itu justru terjadi di masa Akang ini banyak.
Membangun taman, banyak melakukan pembangunan yang seolah-olah agak kurang terperhatikan.
Jadi faktor-faktor kaitan lingkungan dan drainase. Mungkin apa sebenarnya kendala sesungguhnya?
Ya gini Pak Syaikhu ya, kalau kita tinggal di komplek, rumah kita keren, tapi tetangga-tetangga kita
Tidak terurus sumber masalah, kita nggak bisa menegur tetangga kita karena sederajat. Saya
Nggak bisa negur bupati-bupati karena sederajat ada etika. Selama tetangga-tetangga kita tidak
Melakukan upaya kan susah, maka itu pentingnya Pak RW di komplek atau Pak RT. Nah,
RT-nya itu gubernur. Jadi selama inilah peran itu yang hilang dalam mengkoordinasikan Bandung Utara.
Dengan kesetaraan, tanpa suuzon, tanpa prasangka, supaya bermaslahat. Seperti saya bilang tadi.
Kalau ingat Bandung itu kadang-kadang televisi nulisnya Bandung padahal di kabupaten misalkan.
Jadi mohon dipahami, fungsi koordinasilah untuk tetangga-tetangga itu yang mungkin punya.
Problem diselesaikan di level gubernur, Pak. Kan saya sudah bilang, saya bukan pemimpin yang tidak berupaya.
Kalau saya bedah bukunya banyak, tapi isunya adalah koordinasi Perpres Cekungan Bandung Raya.
Tapi Kang Emil tadi, Kang Emil udah cerita seolah-olah banjir itu kesalahannya gubernur sama kabupaten.
Bupati. Kira-kira berapa kontribusi mereka? Yang kedua, saya dengar ada laporan dari lingkungan.
Hidup bahwa pada waktu pembangunan trotoar di Bandung Utara itu justru karena drainase.
kotak itu airnya malah dia tidak masuk ke drenasenya itu itu airnya malah dia tidak masuk ke drenasenya itu airnya malah dia tidak masuk ke
Lari ke jalan, sehingga nggak gelontor dan dia tidak lari ke walungan.
Larinya di jalan-jalan sehingga banjir.
Coba kira-kira daripada instead of menyalahkan gubernur dan bupati.
Kira-kira apa yang ada, pasti ada sedikit kesalahan atau banyak di kota Madya, atau di kota Bandung.
Ya, ini semuanya tertarik ke Kota Bandung, terkesan ini adalah perdebatan Pilwakot Bandung.
Nah, poinnya Pak, seperti tadi, trotoar.
Di zaman saya Pak, trotoar dibikin besar Pak, 2 meter kali 1 meter.
Zaman dulu hanya setengahnya.
Jadi kalau mau jujur, penyelesaian banyak.
Tapi kalau kita teliti sumber-sumber air yang dari atas itu yang tidak bisa kita kendalikan.
Semua teori sudah dilakukan.
Kan saya bilang tadi, saya bertanya dengan Profesor ITB, Pak.
Debat kita ini udah berpuluh hari, mereka ngasih solusi, saya kerjakan, saya anggarkan.
Tetap begitu kan artinya masalahnya bukan.
Di solusi engineering karena sudah dikerjakan.
Tapi kan engineering itu kan harus ada koordinatif, Pak.
Pada waktu arsitek membangun suatu wilayah, itu kan aspek lingkungan dan kemungkinan-kemungkinannya harus dihitung.
Berapa debit air kalau hujan turun, berapa kalau ini saya.
Karena secara engineering itu tidak bisa engineering hanya selfish saja sendirian.
Dia harus koordinasi dengan bupati, dengan gubernur, aturan mainnya, terus aluran air yang ada dan segala macamnya.
Saya kira ini menjadi permasalahan.
Pertanyaan Bapak adalah pertanyaan koordinatif, Pak. Ya.
Jadi butuh Pak RT-nya yang mengatur hayu rapat di antara warga komplek.
Kita lebih koordinatif lagi.
Silakan pasangan nomor 4 untuk bersiap.
Hadirin sekalian.
Silakan pasangan 4 untuk bertanya.
Dari tadi kita bicara hal yang sangat tinggi.
Pengamanan lingkungan, pengamanan gunung, membangun konservasi, membangun energi, menata pertanian.
Pemimpin itu dimulai dari hal yang sederhana.
Pertanyaannya saya sampaikan ke Pak UU.
Waktu saya kunjungan ke Kabupaten Tasik, saya ke alun-alun.
Di alun-alunnya rumputnya sampai 2 meter, kemudian sampahnya numpuk.
Nah, apa yang menjadi faktor penyebab hal yang kecil saja tidak terselesaikan di Kabupaten Tasik?
Yang pertama, itu bukan alun-alun kabupaten.
Tapi itu hanya bundaran jalan.
Alun-alun kabupaten di tempat yang dekat Pemda, yaitu depan Masjid Agung.
Dan itu sedang kami bangun.
Kemudian itu hari ini saya sudah berapa bulan tidak lagi ngantor di sana karena lagi cuti.
Jadi rumput yang Bapak sampaikan tadi, kita tidak pernah memerintahkan karena tidak memiliki kewenangan.
Tapi insya Allah di saat saya kembali lagi ke sana, di saat saya sudah memiliki predikat kemenangan,
Saya akan suruh lagi kepada tim di sana untuk segera membereskan semua itu. Baik.
Saya memahami itu bukan baru sekarang.
Beberapa kali saya ke Kabupaten Tasik, memang daerah itu dari dulu seperti itu.
Jadi bukan baru hanya sekarang.
Ketika Bapak cuti di luar tanggungan negara.
Tetapi kesemrawutan itu sudah terjadi sejak lama dan jarang dibersihkan.
Dan itu menurut pengakuan warga yang ada di sekitar tempat tersebut. Itu aja.
Saya bantu boleh?
Jadi begini, Pak.
Hal itu bukan kewenangan yang dimiliki oleh satu pemerintahan atau kabupaten saja.
Pemerintahan kecamatan dan masyarakat pun di sana memiliki kewenangan.
Karena itu bukan milik kami.
Itu adalah milik pemerintahan yang di dalamnya adalah kecamatan.
Jadi itu bukan milik kabupaten.
Itu perlu dipahami.
Saya ingat betul waktu debat waktu yang pertama, pasangan Bapak mengatakan.
Jangan bicara kewenangan provinsi, jangan bicara kewenangan kabupaten.
Apa pun harus kita lakukan kalau itu untuk kebaikan.
Kalau pembangunan selalu bicara kewenangan, ada sampah itu kewenangan masyarakat.
Ada sampah itu kewenangan camat, ada sampah itu kewenangan bupati.
Pemimpin itu ketauladanan.
Tanpa kewenangan sampah harus dipungut.
Tanpa kewenangan sampah harus dibersihkan.
tanpa kewenangan sampah harus dibersihkan
Itulah kita mulai.
Di sini yang namanya kewenangan itu dimiliki oleh masing-masing level.
Kami tidak bisa mengambil kewenangan Pak Gubernur karena kami seorang bupati.
Begitu juga Pak Gubernur tidak bisa memiliki kewenangan yang ada di kabupaten.
Artinya masing-masing jabatan dibatasi dengan kewenangan masing-masing.
Kalau kewenangan itu tidak diatur, campur aduk.
Kalau sudah pacorokok.
Urusan sampah itu bukan urusan kewenangan.
Urusan sampah itu urusan ketauladanan.
Kalau ada sampah rokok ya diambil.
Nggak usah bahwa itu kewenangan kita atau bukan.
Kalau ada rumput tinggi ya dibersihkan.
Bukan kewenangan kita atau bukan.
Jadi pemimpin itu berkali-kali saya katakan Pak Ridwan Kamil ketauladanan.
Saya makin lama makin takut menghadapi Kang Emil nih.
Makin takut pada Kang Emil nih.
Soalnya ini manusia tanpa celah, tanpa cacat dari awal tadi.
Nggak ada salahnya sama sekali.
Saya jadi malu bertanya sebetulnya saat ini.
Kan kita lagi debat, Pak. Walaupun tadi kan Masalah IT dikembangkan segala macam, masalah online.
Tapi saya lihat mesin parkir aja nggak jalan di Kota Bandung. Kenapa ini?
Jadi saya agak, tapi saya takut loh nanyain. Bener saya takut.
Gini ya Pak Deddy, kita kan membicarakan yang berhubungan dengan ketahanan pangan lain-lain tiba-tiba ke mesin parkir.
Poinnya, kalau Bapak mau tahu detail, kita bisa kumpulkan data karena belum ada BLUD, Pak.
Itu jawabannya sederhana.
Pak Deddy, itulah kenapa.
Pak U ini gabung dengan saya supaya saling belajar ilmu tata kota dari saya untuk merespon.
Waktunya habis. Tepuk tangan yang meriah untuk keempat pasangan calon.
Kurang ya waktunya ya.
Seperti kurang waktunya.
Terima kasih paslon 4, terima kasih paslon 1.
Kita sudah saksikan.
Oke, tepuk tangan dulu yang meriah. Sekali lagi.
Tepuk tangan boleh.
Tangan boleh. Ya, tepuk tangan dulu.
Kita mohon tenang hadirin sekalian, mohon tenang.
Kita masih akan lanjutkan acara, mohon tenang, mohon tenang.
Terima kasih, terima kasih.
Masih ada sesi yang paling penting untuk kita ikuti.
Ya, keempat pasangan calon masing-masing akan menyatakan komitmennya untuk membangun Jawa Barat.
Sekaligus yang menjadi kalimat penutup keempat pasangan calon.
Kita mulai dari pasangan nomor urut 1.
Waktunya 1 menit dari mulai berbicara.
Jawa Barat memang ada kemajuan, tapi kecepatannya agak slow dan bikin galau.
Jawa Barat memang bergerak, tapi menurut BPS rakyatnya tidak bahagia.
Itulah kenapa kita butuh perubahan.
Oleh pemimpin yang turun tangan dan berinovasi.
oleh pemimpin yang kolaborasi
Oleh pemimpin yang kolaborasi dan pemimpin yang mencintai rakyatnya.
Kami berdua adalah pasangan yang berpengalaman.
Satu wali kota, satu bupati.
Kami berdua adalah anak-anak muda yang bersemangat membawa perubahan.
Zaman baru, logika baru.
Masalah baru diselesaikan dengan inovasi baru.
Serahkan Jawa Barat kepada yang muda dan masih bertenaga.
Serahkan Jawa Barat kepada mereka yang serius bekerja.
Bukan hanya bersandiwara.
Kalau sesuatu dibuka diberikan kepada bukan ahlinya, tunggu kehancuran.
Hadis riwayat Bukhari Muslim. Ya. Mobil.
Terima kasih paslon 1.
Sudah habis waktunya paslon 1, giliran paslon.
Untuk kalimat penutupnya silakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kami tidak pernah jadi wali kota.
Bupati maupun wakil gubernur.
Hidup kami sudah selesai dengan kami sendiri.
Jadi jabatan itu akan kami laksanakan dengan amanah.
Hanya akan berbakti untuk kepentingan rakyat Jawa Barat.
Satu, kami tidak akan korupsi.
Dan yang kedua, kami tidak akan maksiat demi rakyat Jawa Barat.
Dan kami akan memanfaatkan.
Sumber daya alam yang ada di Jawa Barat.
Sehingga Jawa Barat bisa mandiri secara ekonomi.
Dan sumber dayanya bisa kita gunakan sebesar-besarnya.
Untuk kemanfaatan rakyat.
Ngaput baju make jarum.
Jarum nacap dua jari.
Hayu urang jaga Citarum.
Citarum nu bersih tur asri.
Ngangkut jarum dina roda.
Roda Pendi warna beureum.
Kasih pasangan nomor 2.
Waktu sudah habis. Terima kasih pasangannya.
Paslon nomor 2. Mohon kembali ke
Terima kasih waktu sudah habis.
Selanjutnya pasangan nomor 3.
Di sini.
Warga Jawa Barat yang saya cintai.
Saudara-saudaraku yang saya hormati.
Sudrajat dan Saihu.
Saya tidak pernah menjadi bupati.
Tidak pernah menjadi gubernur.
Saya hanya bekas duta besar.
Pengalaman-pengalaman saya di luar.
Pengalaman-pengalaman saya duduk di pemerintahan tingkat nasional.
Akan saya bawa dengan ilmu-ilmu yang saya miliki.
Untuk membangun Jawa Barat yang paling modern, maju, bertakwa, dan sejahtera.
Kalau asik menang, insya Allah.

Oke, waktunya habis. Terima kasih pasangan nomor 3.
Bapak-bapak tidak akan selesai acaranya kalau Anda tidak tenang.
Kita punya juri yang namanya KPU dan Bawaslu.
Kita akan lanjutkan ke pasangan nomor 4.
Pasangan nomor 4, kami persilakan.
Pasangan Anda sudah berbicara, mohon hargai.
Beri kesempatan untuk pendukung dari pasangan nomor 4 yang ingin mendengarkan.
Oke, harap tenang, harap tenang.
Para pendukung dimohon tenang.
Baik, kita akan lanjutkan saja ke pasangan nomor 4 untuk.
Saya kira tidak perlu.
Kalau situasi seperti ini saya rasa tidak perlu. Oke?
Oke, dimohon tenang.
Para pendukung dimohon tenang.
Apakah kita akan mengakhiri debat ini dengan cara seperti ini?
Bapak-bapak dan ibu-ibu.
Di awal kita sudah mengungkapkan bahwa debat ini akan menjadi persatuan.
Apakah kita akan mengakhiri debat kita seperti ini?
Bapak-bapak, ibu-ibu, harap tenang.
Apakah kita akan mengakhiri debat kita seperti ini, Bapak-bapak dan Ibu sekalian?
Semua tenang.
Semua tenang.
Mudah-mudahan bapak-bapak dari kepolisian bisa menenangkan.
Closing statement nanti aja direkam.
Cukup saja.
Kita masih mencoba untuk menenangkan.
Di belakang saja nanti direkam saja nanti. Oke. Apa?
Saya ingin bertanya sekali lagi, apakah ini kita bisa lanjutkan?
Bisa selesai acara ini dengan tenang.
Saya minta untuk tenang.
Kalau tidak, presidennya akan menjadi tidak baik.
Kalau harapannya ini disaksikan oleh Jawa Barat, Indonesia, dan dunia.
Maka ini citra yang sebenarnya kita hindari.
Bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian.
Bapak-bapak, ibu-ibu, tayangan ini disiarkan ke seluruh Indonesia.
Jangan sampai menjadi preseden buruk.
Bapak Ketua KPU ingin berbicara, silakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak Ibu sekalian yang saya hormati.
Jika ada yang dipersoalkan, nanti kita selesaikan di luar forum ini.
Kita punya Bawaslu.
Nanti bisa kita selesaikan dengan baik.
Tolong kepada masing-masing pasangan tim kampanye.
Untuk bisa menahan diri.
Nanti kita selesaikan.
Melalui jalur yang benar.
Saya mohon perhatian.
Saya mohon perhatian seluruh kader.
Saudara, saudara, walaupun ini bukan forum capres.
Tapi saudara tetap tenang.
Ini forum pemilihan calon gubernur.
Belum masuk kepada capres.
Jadi mohon saudara tenang.
Kita selesaikan nanti.
Saya mohon dengan hormat saudara dengar saya.
Sekali lagi kita belum masuk kepada ranah pilpres.
Biarkan ditegakkan oleh ketua KPU nanti.
Soal pilpres di panggung ini.
Saya mohon pada seluruh kader PD Perjuangan.
Coba sekarang duduk.
Tolong duduk semua.
Kepala boleh panas.
Tapi hati harus tenang.
Hormati pimpinan Anda di sini.
Tolong duduk semuanya.
Baik, pasangan pendukung pasangan lainnya.
Saya harap juga bisa duduk ya.
Pasangan nomor 2 pendukungnya sudah mulai tenang.
Yang lain juga duduk.
Karena kami menjaga keberimbangan dan keadilan.
Pasangan nomor 4 belum menyampaikan pernyataan terakhirnya.
Jadi mari kita tuntaskan ini secara baik.
Hal-hal.
Yang dirasa tidak berkenan dan tidak sesuai dan tidak patut.
Diselesaikan setelah acara.
Semua dimohon untuk kembali ke tempat duduknya masing-masing.
Dan dimohon untuk tenang.
Saya minta Anda tenang. Tolong.
Tolong jaga dan kondisikan diri Anda.
Kita masih punya satu pasangan calon.
Yang belum menyampaikan pernyataan terakhir.
Dan kalau misalnya pasangan ini tidak menyampaikan.
Tidak adil buat mereka.
Jadi selesaikan ini dulu semua.
Baru kemudian diselesaikan masalah yang Anda maksud.
Saya berikan kesempatan kepada pasangan nomor.
Pasangan calon diharap tenang.
Waktu Anda 1 menit, Pak.
Kita mulai dari saat Anda berbicara.
Saya sudah kurang bernafsu menyampaikan ini sebetulnya.
Karena melihat istri saya ketakutan.

Saya serahkan pada Pak Dedi, tapi saya dibuka di awal saja saya sampaikan.
Gunung kudu awian, lengkob kudu balongan, lebak kudu sawahan.
Kami hadir untuk menyelesaikan problem para buruh tani sampai para petani.
Kami hadir untuk menyelesaikan problem lingkungan.
Dan kami hadir untuk menyelesaikan seluruh penambangan liar yang merugikan rakyat Jawa Barat.
Pat-pat gulipat, ya gunung jangan diembat.
Rakyat ya rakyat, yuk kita rawat.
Agar hidup bermartabat, jangan lupa kita pilih nomor 4.
Begitu ngomong ikan tongkol diam semua kan? Nah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pernyataan terakhir dari pasangan nomor 4 menutup seluruh rangkaian debat publik kedua.
Calon gubernur dan wakil gubernur.
Mudah-mudahan Anda mendapatkan referensi dan dapat memutuskan siapa yang akan Anda pilih tanggal 27 Juni mendatang.
Jadi jalanlah ke TPS pada 27 Juni mendatang dan tentukan pilihan Anda.
Jangan sampai tidak memilih karena itu adalah hak Anda sebagai masyarakat.
Dan saya Anissa Dasuki mewakili teman-teman yang bertugas mengucapkan terima kasih atas kebersamaan Anda. Hatur.